Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Udah tua juga.
Masih aja tidak bisa waspada dengan yang namanya cinta.
Bawa santai saja, Bray.
Daripada nanti jadinya doraka jatuhnya.
Odading.
Sekarang mah kita tes saja si Sri.
Si Sri teh suka sama kamu apa tidak?
Hah? Kok besok sih? Jangan besok dong ke Citariknya.
Lagian besok kan gue pengen nonton drakor.
Aduh, mampus deh gue.
Hampir aja mau keceplosan nonton balapan.
Meloy, lo kenapa sih?
Tahu nggak film? Film baru.
Tuh, iya tuh, film Dracula tuh.
Ya gak ada yang bisa nemenin gue dong.
Gak usah besok deh ke Citariknya.
Minta diundur aja sama Abah.
Apa perlu gue yang bujukin?
Atau lu aja yang bujukin, gimana?
Sama Abah, sini gue bujukin, bujukin.
Nggak usah, nggak usah Abah.
Yaudah deh, thank you ya.
Ya udah deh, dadah, hati-hati ya di sana ya.
Berisik banget sih, masih nangis aja dari kemarin, Her.
Malah komplain mulu.
Gue itu bukan tipikal cewek yang bakal.
Raja tega banget.
You tahu nggak kenapa I sedih?
Ini udah nyombong ke tetangga-tetangga.
Mau punya suami bule.
Kok itu suara serem banget ya?
Itu suara kucing mau kawin apa?
Kok gue takut?
Kalau jadi ya.
Punya anak cakep.
Hidungnya mancung gak kayak.
Udah gitu tinggi.
Ci, itu anak elu yang bikin.
Emang gue pendek?
Udah deh, Mama tuh harusnya sadar.
Kalau Tuhan tuh gak setuju sama Mama.
Sama bule itu.
Maksudnya apaan gak seimbang?
Tuh bule tuh kulitnya putih, halus.
Lembut, hidungnya mancung.
Pesek lagi, hidungnya nyablak.
Asem bener jadi anak sih.
Ih, Esi, Esi, udah.
Gua kan udah bilang.
Dari kemarin juga sama lo masih bagus.
Masih bagus. Lo taunya tuh duluan.
Terus tuh bule selingkuh ketahuan sama semua orang. Malu gak lo?
Belum lagi kan gue bilang apa kemarin?
Untung baru 30 juta, belum nih rumah yang lo jual.
Kalau sempet nih rumah lu jual gara-gara tuh bule.
Coba lu pikir mau jadi apa hidup lo.
Ih, enak aja.
Masa warisan satu-satunya dari papa, peninggalan papa satu-satunya.
Dijual gara-gara tuh bule.
Lagian nih, mau mikir dong.
Harusnya tuh ya yang made Indonesia tuh lebih bagus.
Kayak Bebe Pianian.
Udah hitam walaupun jelek nih ya.
Tapi gak matre, gak kayak tuh bule.
Lah, ngomongin masalah situ.
Lagi-lagi cacing kremi, awas ya dibawa-bawa itu cacing kremi.
Walaupun jelek dikit.
Gak ada juga sama aja.
Bagusnya.
Nggak ada batu, dengerin.
Bodo amat, daripada Tante Rere ngejomblo mulu.
Kenapa lu jadi ketawa? Lu lagi nangis tadi.
nggak usah ngejomblo
Gue ngejomblo daripada punya laki kagak ada yang benar sama kayak lo berdua.
Malah aku udah nyuruh Raya buat ngundurin acara jalan-jalan.
Ke Citarik.
Dia mesti nanya Abah.
Ya udah kalau gitu. Makasih ya, sayang.
Cindy tadi bilang.
Biar jalan ke Citarik.
Semoga aja jadi diundur ya.
Mudah-mudahan Raya berhasil.
Udah tua juga.
Masih aja tidak bisa waspada dengan.
Bawa santai saja, Bray.
Daripada nanti jadinya doraka jatuhnya.
Eh, Odading.
Si Sri teh suka sama kamu apa tidak?
Nah, ditesnya begini.
Saya pura-pura pacaran.
Sama si Neng Sri, bagaimana?
Iya benar, Sarding.
Memang suka sama si Sardung.
Berarti selama ini cuma bercanda sama kamu.
Cuma main-mainin kamu, sering.
Kalau misalkan si Neng Sri teh.
Berarti jodoh saya.
Saya tidak ridho.
Galing bibir kunaon?
Neng, kenapa lesu gitu anak abah?
Temen-temen Neng, Abah.
Mereka besok pada nggak bisa ikut, pada sibuk.
Kalau begitu mah kita kita aja yang pergi gimana?
Iya tuh Abah gak seru.
Liburannya diundur aja jadi lusa, Abah.
Kan biar seru.
Neng ada temen temennya. Lagian kan Mondi.
Besok nggak bisa, dia ada acara.
Nah, bisa kieu, Neng.
Katanya si Mondi udah bisa.
Katanya kasihan sama Neng.
Masa liburannya sama om om baik semua sih?
Ya udah atuh tong baeud.
Kalau memang teman-teman Neng tidak bisa.
Ya sudah, tos.
Mungkin memang ini yang terbaik, Neng.
Menurut kita itu baik dan benar, belum tentu.
Itu di mata Allah itu baik dan benar, Neng.
Jadi jangan dipaksain.
Sarding, Om Sardang.
Semuanya kan itu saudara.
Neng, si Abah mah bener oge.
Neng pergi sama teman-teman di sana kumpul.
Mana? Nah, si Abah.
Kumpul sama kita kita.
Gak kumpul kita.
Yang penting kan pacar Neng ikut.
Gas terus, Neng.
Benar juga sih.
Kalau aku bawa temen-temen.
Aku pastinya bikin acara sendiri bareng mereka.
Sorry ya, gue jadi gak enak gini loh.
Lu gak salah, Kal.
Gue justru yang gak enak sama lo sama anak-anak.
Kan lo juga minta gue balapan.
Buat nama klub, bukan untuk diri lo sendiri.
ya udah cepetan akan

Kata Abah kamu ke rumahnya pagi-pagi ya.
soalnya kita udah angkat ke citarik mau pagi nih
Berangkat ke Citarik mau pagi nih.
Kalau agak siangan takut macet.
Halo? Halo? Mot?
Iya, aku besok ke rumah kamu deh.
iya kita ketemu besok ya
Ke Citariknya tetap besok, Kal.
Gak bisa diundur.
Gue juga udah mentok nih.
Ya udahlah, mau gimana lagi.
Eh, tapi ya.
Paling satu-satunya cara.
Lo coba ngomong ke temannya Abah yang deket.
Ya kayak Om Dudung gitu.
Sampai jumpa.